Apa?
Gempa, Ma, gempa. Ayo keluar, keluar, keluar, Ma.
Keluar, Ma, keluar, Ma.
Ya Allah, Al, ini gempa banget.
Aduh, I'm so scared.
Mirna sama Kiki masih di dalam.
Aku ngerasa gagal dalam mendidik Elsa.
Kamu juga sih terlalu manjain Elsa.
Kalau kita sedikit lebih tegas saja dalam mendidik Elsa.
Semua ini nggak akan kejadian, mah.
Pak, sekarang bukan waktunya kita untuk membahas masa lalu.
Saat ini kita sebagai orang tua.
Kita harus pikirin apa yang bisa kita lakuin untuk nolong anak kita.
Kalau sampai Al nggak mau mencabut tuntutannya.
Soal mobil yang dirampok.
Saya cuma ngelakuin permintaan mama.
Meminta saya hubungi kerabat saya yang ada di kepolisian untuk ngurus semuanya.
Mamanya Aldebaran pasti bisa bujuk Al untuk bebasin Elsa.
Oke, besok aku akan temuin Ibu Rosa.
Bener.
terima kasih kak
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ah.
Rese.
sampai jumpa lagi
Kalau Andin sampai tahu gue kayak gini.
Dia pasti bakalan.
Kangen ya sama aku ya?
Gak bisa bobo ya karena gak ada aku di sini.
Makanya Mas, nggak usah pakai pembatas-pembatas segala.
Gak usah gengsi.
Kamu mau aku pijetin gak?
Atau mau aku bikinin susu jahe gak buat kamu?
Enggak usah.
Cobain dulu nanti.
Bilang sama aku biar aku pijitin, Mas.
Din, saya mau tidur.
Mas Al, suaminya aku.
Bisa diem gak?
Ya ampun, Al.
Lo kenapa jadi ngebayangin Andin sih?
aku mau tidur
Udahlah, mendingan gue tidur lah.
Ada apa ini? Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, gempa.
Cepat buka pintunya. Kita
pak ini apa
Gempa. Ayo keluar, keluar, keluar, Ma. Keluar, Ma, keluar, Ma.
Ya Allah, Al, ini gempa banget.
Ini gede sekali loh. Aduh.
Mirna sama Kiki masih di dalam.
Yaudah, yang penting mama di sini ya.
Ale jemput mereka ya.
Keluar, keluar. Ayo, ayo.
Ini gempa, turun, turun.
Ayo kita keluar dari sini. Ayo, ayo, ayo sayang.
Kita keluar, kita keluar ya. Ayo.
Ya Allah, gimana ini ya Allah?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalian jangan takut ya.
Bentar, bentar. Udah.
Kalian jangan panik, biar Mama.
Aku harus tenang.
Kalau aku kelihatan cemas, pasti anak-anak bakal makin takut.
Dulu aku juga pernah ngalamin gempa seperti ini.

Keluar, keluar, keluar.
Sini, ayo sini.
Masuk sini, masuk sini.
Ya Allah, Pak, Pak, Pak, gimana ini, Pak?
Kita berlindung dulu di sini dari gempanya.
gempanya ada ya
Aku takut, Pak.
Ada papa di sini.

Kayaknya meja ini cukup kokoh deh untuk berlindung.
Ke bawah meja ya, ngumpet di bawah meja. Ayo cepetan, cepetan, cepetan.
astaga ayo berlindung berlindung berlindung
No, no, no. Udah sini. Aduh.
Ya Allah, lindungi kamu ya Allah, ya Allah. Udah.
Berdoa, berdoa, berdoa. Semoga baik-baik aja ya sayangnya.
Semoga bisa cepat berlalu semuanya.
Buru-buru, Ki. Iya, ini gimana?
Keluar, gempa, gempa, gempa.
Cepetan, Mas. Mas. Kiki, lu nyangsang ke mana? Aduh, Mas.
Sayang, ngumpet sayang, jangan takut.
Ya, jangan takut, jangan takut.
Aku takut, Ma. Iya. Udah.
Saya harus tenang ya, saya harus tenang.
Karena ada mama kok di sini kok.
Alhamdulillah kayak gempanya udah berhenti deh.
Gempanya udah berhenti.
Mau buka pintu dulu ya.
Mama mau geser lemarinya.
Alhamdulillah udah gak gempa.
Aduh, tapi gimana ini, aku gak bisa keluar lagi.
Masih sakit lagi tangannya.
Untung gempanya udah berhenti, Pak.
Ini bahaya sekali gempa kayak begini malam-malam.
Andin gak diangkat.
Dia kan lagi ada di sel di kantor polisi.
Gak diangkat juga, mah.
Mungkin mereka lagi evakuasi, Ma.